Berani ya kamu telepon aku?
Padahal tadi kamu main kabur gitu aja.
Karena aku penasaran.
Kamu tuh sadar gak sih?
Dan dia nyaris mati.
Lah, kok nyalahin aku?
Kamu kan lihat sendiri.
Tadi aku gak ngapa-ngapain dia loh.
Jelas-jelas tadi kamu bekap dia sampai dia kehabisan nafas.
Billy, kamu denger ya.
Kamu harus ingat.
Kali ini aku gak akan tinggal diam.
Tindakan kamu itu udah kriminal.
Karena kamu nyaris menghabisi.
Oh, berani kamu laporin polisi urusan ini ya?
Aku akan bongkar semua kebusukan kamu.
Termasuk identitas asli kamu.
Masih sayang dengan kehidupan kamu yang sekarang?
Aku pasti sudah lama diem kalau kamu udah transfer uangnya.
Dan kejadian tadi nggak akan menimpa tuh anak.
Udah berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Aku belum ada uangnya, Billy.
Kenapa sih kamu terus-terusan desak aku?
Sebaiknya aku selidiki sendiri siapa Billy itu.
Kalau aku tanya langsung.
Gisel pasti berkelit.
Bisa jadi Billy itu selingkuhannya Gisel.
Udahlah, mendingan sekarang kamu transfer uangnya.
Supaya kejadian kayak tadi nggak terulang lagi.
Aku akan transfer uangnya.
Nggak. Enak banget.
Tante buburnya.
Ya, papa yang masakin.
Mau suapin. Sekarang papa yang gantian suapin Aura ya.
Tadi dibikin. Mau pakai kerupuknya nggak?
Om. Oh.
Bunda tahu nggak?
Mudah-mudahan saat ini.
Kamu baik-baik aja, Nak.
Tanpa ada bunda di samping kamu.
Semangat banget makannya. Suka ya sama buburnya?
Suka banget, enak banget.
Siapa lagi buatan Chef Naya.
Makasih ya udah mau rawat aku.
Yang penting kamu cepat sembuh.
Tante bahagia sekali.
Sekarang aku juga udah ngerasa sembuh kok, Tante.
Tante duduk sini dong.
Aura seneng banget.
Aura baru pertama kali.
Kayak ngerasain punya keluarga lengkap.

Telepon gua. Aduh, gimana ya?
Gimana caranya gua bisa
Dapat uang.
Nama saya tuh Gisel. Saya
Vanessa, dan saya nggak kenal siapa kamu.
Gue udah tahu nih apa yang harus gue lakuin sekarang.
Lo bakalan nyesel karena lo udah main-main sama gue.